Informasi pilihan berikutnya, Saudara, sopir taksi peras penumpang.
Saudara, motif pemerasan uang oleh seorang sopir taksi online kepada penumpangnya di Jakarta Barat akhirnya terkuak.
Tersangka nekat memeras 100 juta rupiah untuk kebutuhan nikah.
Motif pemerasan uang oleh seorang sopir taksi online kepada penumpangnya di Jakarta Barat akhirnya terkuak.
Kamis lalu tersangka MG mengambil pesanan dari pusat perbelanjaan di kawasan Tanjung Duren menuju tempat tinggal penumpang.
MG kemudian meminta penumpang mentransfer 100 juta rupiah dalam perjalanan di Tol Jakarta Tangerang.
Dari pemeriksaan, MG diketahui nekat memeras korban karena membutuhkan uang untuk pernikahan.
MG berencana menikah dengan kekasihnya pada April ini.
Dari hasil pendalaman yang dilakukan oleh penyidik.
Bahwa motif utama dari pelaku untuk mengancam dan meminta sejumlah uang kepada korbannya adalah karena yang bersangkutan pepet mau menikahi pacarnya.
Ketika di bulan April yang bersangkutan akan menikah dan belum ada biaya untuk menikah.
Akhirnya yang bersangkutan melakukan tindakan tersebut.
Jadi motifnya adalah kepepet karena yang bersangkutan mau menikahi pacarnya. Rusak.
Polisi menyita barang bukti berupa dua telepon genggam dan satu unit mobil.
Atas perbuatannya, tersangka dijerat dengan pasal berlapis dengan ancaman hukuman 9 tahun penjara.